Tanda tanya masuknya virus corona varian Delta ke Yogyakarta terjawab sudah.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 langsung memberi pernyataan kepada publik.
Setelah menerima rombongan Menteri Kesehatan, Panglima TNI, Kapolri, dan Kepala BNPB.
Perlu kami sampaikan bahwa hasil pemeriksaan WGS terhadap 25 spesimen.
Yang terdiri atas 15 orang dewasa dan 10 anak-anak.
Mengindikasikan bahwa 20 orang telah terpapar varian Delta.
Dengan rincian 11 kasus pada orang dewasa dan 9 kasus pada anak-anak.
Ketua Pokja Genetik FKK MK UGM Gunadi yang melakukan pemeriksaan mengatakan.

Yang diambil sejak awal Juni membuktikan varian Delta sudah masuk Yogyakarta setidaknya pada awal Juni itu.
Spesimen yang diperiksa ini berasal dari 10 fasilitas serta laboratorium kesehatan di DIY.
Dan telah masuk ke Pusat Data Virus Internasional GISAID.
Menurut Gunadi, varian Delta menjadi salah satu faktor melonjaknya jumlah kasus terkonfirmasi COVID-19 di Yogyakarta belakangan ini.
Peningkatan atau eskalasi COVID-19 di Indonesia, khususnya di Yogyakarta. Varian Delta 60% lebih menular dari varian Alpha, sehingga dikalkulasi R0-nya.
7, Mas. Jadi artinya satu orang yang membawa virus itu bisa menularkan.
delta termasuk salah satu faktor yang menyebabkan virus corona
Mengikuti vaksinasi karena dapat mengurangi risiko bila terinfeksi COVID-19.
Warga yang enggan divaksin justru berpotensi menjadi sumber mutasi virus baru.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.